Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa yang dirahmati Allah?
Semoga Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah.
Senang sekali saya Miladia Rahma.
Kembali hadir menjumpai Anda hari ini.
Dalam program Gapai Kemuliaan.
Saya tidak sendiri, sudah hadir bersama kita di studio.

Warahmatullahi wabarakatuh. Sehat, semangat ya hari ini ya. Alhamdulillah sehat walafiat. Insya Allah.
Nah, ini berkaitan dengan tema kita hari ini, Ahilman.
Tema yang akan kita angkat.
Terkait jurus sehat.
Jadi kenapa sehat itu penting?
Nah, bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan,
Anda juga bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Islam ini kan selain masalah hati ya.
Tapi juga tampaknya.
Betul-betul mementingkan bagaimana.
Seorang muslim itu juga harus sehat fisiknya. Betul. Jasad.
Bagaimana kita memahami hal ini?
Sehat itu penting.
Dan sehat itu mahal.
Ada dua nikmat.
Tapi sering kita lewatkan.
Atau kita jarang syukuri.
Yang pertama adalah nikmat sehat.
Dan yang kedua nikmat waktu luang.
Kalau saya sering kali membahasakan.
Dan nikmat kelapangan.
Ini menggambarkan bahwa.
Begitu pentingnya kesehatan.
Begitu pentingnya kelapangan.
Orang ketika badannya sehat.
Maka dia akan maksimal dalam ibadah.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Orang ketika badannya sehat.
Itu akan lebih optimal.
Karena dia berada dalam kondisi yang sedang sehat.
Yang diajarkan kepada kita.
Di antara doanya kan itu.
Minta dikasih sehat afiat kan.
Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin.
jadi kesehatannya itu
Jasad. Ya, betul.
Jadi kesehatannya itu jadi afiat.
Apa bedanya A sehat dengan afiat?
Kalau sehat itu kan biasanya.
Tapi kalau afiat.
Itu sehatnya fisik.
Mengantarkan dia pada sehatnya hati.
Untuk mendekat kepada Allah Swt.
Maka mata yang sehat.
Adalah mata yang bisa melihat.
Tapi kalau mata yang afiat.
Adalah mata yang melihat sesuatu yang baik-baik saja.
Kenapa kita harus sehat?
Karena dengan sehat itu.
Bisa menjadikan jalan kita.
Untuk memaksimalkan ibadah kita.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Muslim yang sehat itu.
Muslim yang kuat itu.
Lebih dicintai oleh Allah.
Daripada muslim yang lemah.
Karena saat dia mendapatkan.
Kesehatan dalam dirinya, kekuatan dalam dirinya.
Itu menjadikan dia punya izzah.
Sehingga dengan kesehatannya.
Tadi dia maksimalkan juga pada ujungnya.
Kedekatan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala.
Dan Rasulullah SAW.
Memberikan kepada kita bagaimana cara sehat.
Karena beliau itu adalah.
Walaupun beliau pernah sakit.
Tetapi jika dilihat dari.
Sepanjang perjalanan hidupnya.
Beliau itu adalah orang yang bugar.
Dan itu dilihat dari pola hidup.
Yang mengantarkan beliau menjadi pribadi yang sehat.
Apa yang kita bisa contoh dari pola hidup beliau?
Tentu dari pola-pola kehidupan.
Yang sangat dekat dengan kita.
Misalnya dari pola makan. Aduh, ini.
Aktivitas yang diisi oleh beliau.
Beliau mengelola emosinya.
Jadi bicara kesehatan itu kan.
Misal yang pertama pola makan tadi.
Menghadirkan pola makannya.
Satu, Nabi itu pasti.
Hanya makan yang halal.
Dua, berarti otomatis.
Beliau menjauhkan dari makanan yang haram.
Diisi dengan yang halal.
Jauh dari yang haram.
Beliau itu punya pola makan.
Yang secukupnya.
Bahkan disebutkan dalam gambaran keadaannya itu.
Berhenti sebelum kenyang.
Kalau kita gimana?
Makan sampai kenyang.
Kalau sudah lapar banget gitu kan.
Makan itu sesuai porsinya gitu. Ya.
Berhenti sebelum kenyang.
Jadi makanya ada.
Guyon dari guru saya begini.
Katanya. Kita itu amanah.
Nabi beda dikit aja.

Nabi itu tidurnya dikit.
Kalau kita dikit-dikit tidur.
Nabi itu makannya dikit.
Kalau kita dikit-dikit makan.
Jadi ini guyon ya.
Iya juga ya.
Kita mau cari makanan apa aja.
Maka tidak boleh berlebihan dalam makan.
Ya, walaupun itu halal ya.
Nggak boleh berlebihan.
Karena nanti akan mengganggu pencernaan kita.
Pasti makan yang bergizi.
Makanya ada di antara makanan kesukaan Nabi kan.
Kurma itu setelah ditelitikan.
Memiliki serat yang sangat luar biasa.
Porsi gula yang cukup.
Kemudian kadar air yang sangat baik gitu.
Sangat baik bagi
Makanya di antara sunnah ketika berbuka puasa.
Itu kan pakai.
Karena makanan yang punya.
Kandungan nutrisi yang pas dan cukup.
Masya Allah ya.
Nabi senang berpuasa sunnah.
Itu juga ya salah satu pola sehat.
Nah, ini dari pola makanan.
Dan sekarang kan sebenarnya kita mulai mengenal istilah intermittent fasting.
Sebenarnya kan kalau dalam Islam.
Ya itu puasa.
Yang sebenarnya sudah dicontohkan Rasul gitu ya.
Puasa sunnah juga banyak jenisnya ya, Ahilman.
Makanya banyak puasa sunnah.
Ya, misal yang biasa kita kenal.
Ada Senin Kamis.
Puasa di pertengahan bulan.
Ada juga puasa Daud.
Sekarang puasa, besok enggak.
Sehari puasa besok enggak.
Kalau orang biasa berpuasa itu kan.
Salah satunya ya.
Puasa itu kan bisa membersihkan tubuh kita.
Tubuh kita.
Puasa itu bisa menahan hawa nafsu kita.
Berpuasalah maka engkau akan sehat.
Kalau ada orang yang berpuasa gak sehat.
Berarti ada persoalan itu.
Karena harusnya puasa itu menyehatkan. Bikin sehat ya.
Dan sebentar lagi kita akan bertemu dengan bulan suci Ramadan.

mudah mudahan kita bisa berpuasa itu ya
Diberikan kewajiban untuk bisa berpuasa.
Makanya jangan pernah bilang gini.
Aduh, nanti puasa nanti gimana makan saya dan seterusnya.
Kecenderungannya mohon maaf ya.
Ini kecenderungannya ya.
Orang kalau udah puasa itu.
Pengeluarannya itu makin banyak makin dikit?
Makin banyak Ahilman.
Buka puasa sama teman SD.
Buka puasa dengan teman komplek ini.
Kadang riweuh kita tuh.
Kalau buka semua dibelikan.
Meribetkan diri sendiri sebenarnya.
Pertanyaannya itu dimakan semua gak?
Ternyata buat selfie ketika dia buka.
Buka puasa hari pertama.
Dan bukankah puasa itu mengajarkan kita menahan hawa nafsu?
Terus kenapa tuh pas buka meni riweuh gitu?
Pas buka meni.
Apa? Semuanya pengen kita beli.
Berarti ada hakikat puasa ini yang.
Belum masuk ke dalam hati kita.
Ke dalam diri kita.
Puasa itu luar biasa.
Puasa itu menahan hawa nafsu.
Dan puasa itu juga memang menyehatkan.
Seseorang yang baik itu adalah yang.
Tidak memperturutkan perutnya.
Untuk diisi dengan berbagai macam hal.
Dan kalaupun harus diisi.
Ada tiga bagian kan?
Sepertiga untuk makanan.
Sepertiga untuk minuman.
Sepertiga untuk bernafas.
Terkait jurus sehat ala Nabi ini.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih pemirsa.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Jurus Sehat ala Nabi Muhammad.
Tadi kan soal makanan ini menarik sebenarnya.
Kita tuh kadang suka.
Ya apa aja dimakan lah ya.
Yang minyak segala macam.
Sampai akhirnya sebenarnya itu.
Tanpa kita sadari kan membawa mudorot nih.
Buat diri kita sendiri.
Ada yang kena diabetes.
Asam urat misalnya ya.
Stroke dan lain-lain gitu.
Kalau kita melihat bagaimana pola hidup Rasul.
Tadi kan Ahilman sempat bahas.
Rasul itu makannya secukupnya.
Makanan-makanan yang Rasul suka itu juga.
Ternyata berkhasiat juga ya.
Memiliki banyak manfaat ya.
Kalau kita perhatikan misalnya.
Dalam ranah kesehatan atau kedokteran.
Mungkin nanti bisa lebih dicek lagi ya.
Di antara beberapa makanan kesukaan Nabi itu.
Punya khasiat yang luar biasa.
Terus minyak zaitun.
Dan beberapa makanan-makanan yang bergizi gitu ya.
Termasuk sebenarnya kuncinya memang satu.
Dan ini perintah Allah kan.
Makanlah kalian, minumlah kalian.
Dan jangan berlebihan.
Jadi sesuatu yang berlebihan itu.
Itu tidak akan mendatangkan kebaikan.
Di pagi hari.
Makanlah engkau seperti pangeran.
Ketika makan di siang hari.
Makanlah engkau seperti raja.
Dan ketika engkau makan di malam hari.
Makanlah seperti hamba sahaya.
Gimana tuh artinya?
Oh, itu menarik juga hamba sahaya.
Makannya dikit gitu ya, Hilman.
Pertama, pagi sarapan.
Makanlah seperti pangeran.
Berarti kan porsinya dipilih-pilih.
makanlah seperti pangeran
Makanan yang dikonsumsinya dipilih-pilih.
Kalau bagus yang memang bergizi.
supaya untuk aktivitas
Bergizi untuk aktivitas.
Yang punya nutrisi yang luar biasa.
Yang kedua siang.
Makan seperti raja.
Silahkan kau mau makan apa.
Karena kan siang beraktivitas istilahnya kan.
Kan raja bisa membeli apa pun gitu istilahnya.
Maka silakan isi perutmu.
Dengan sesuatu yang cukup.
Sehingga bisa menambah daya tenaga dirimu.
Seperti hamba sahaya.
Engkau memaksa diri untuk tidak makan macam-macam.
Karena kita mau juga mau tidur.
Karena mau istirahat.
Kemudian juga biasanya kan kalau.
Itu akan mengikat perut kita.
Pada kasur kita.
Sehingga ketika bangun di sepertiga malam.
Itu bukan tahajud tapi jadi males.
Maka di antara yang mengantarkan kemalasan.
Itu karena gara banyak makan.
Kalau sekarang jadi ada.
Malam nggak makan.
Ya mungkin ya memang make sense ya. Make sense.
Memang baiknya memang malam kurangi.
Dan masya Allah ya.
Kalau kita melihat bagaimana cara baginda Nabi.
Mengkonsumsi sesuatu memang secukupnya. Iya ya.
Air putih juga kayaknya beliau juga.
Luar biasa. Saya pernah dengar.
Riwayat juga ya.
Memang Rasulullah itu makan.
Kadang-kadang seorang rasul begitu ya.
Tapi kadang ada beberapa waktu beliau makan.
Hanya dengan air putih dan kurma.
Ya termasuk ketika berbuka.
Ini kan sebentar lagi kita mau puasa nih ya.
Kalau Nabi itu ketika berbuka.
Yang disiapkan dua tadi.
Yang kedua kurma.
Dan cukup sebenarnya.
Dan kurmanya itu jumlahnya ganjil ya.
Satu, tiga ya.
kalau bhamila mungkin sembilan puluh sembilan
Asmaul Husna ya.
Ternyata minum tuh bisa ada sunnahnya loh Mbak Mila.
Nabi itu kalau minum itu kebiasaannya.
Yang pertama tentu baca bismillah dulu.
Kemudian ketika minum itu tiga tegukan.
Tiga itu punya makna.
Satunya untuk membasahi kerongkongan kita.
Jadi untuk melancarkan peredarannya.
Yang kedua untuk mengisinya.
Yang ketiga untuk memaksimalkannya.
Itu kalau bicara lebih detail lagi.
Saya sih kan bukan orang kedokteran ya.
Tapi apa yang Nabi contohkan tuh punya.
Punya khasiat yang sangat luar biasa.
Bahkan katanya minum sambil duduk.
Itu juga lebih baik.
Termasuk kan.
Jangan engkau minum sambil berdiri kan gitu.
Itu juga katanya.
Itu juga ternyata.
Memang secara peredaran itu bisa.
Manfaat yang jauh lebih baik.
yang jauh lebih baik begitu
kok saya biasanya kluk kluk gitu ya
Nggak boleh ya berarti ya.
sekarang ya harus diubah ya
sebenarnya bukan gak boleh
Kalau mengikuti sunnah.
Yang sebenarnya ada manfaatnya.
Jadi sebenarnya dari sikap baginda Nabi itu.
Masya Allah ya.
Makanya beliau tuh disebut.
Beliau itu akan disebut dengan.
Uswatun hasanah ya.
Uswatun hasanah itu maknanya apa?
Teladan yang terbaik.
Yang tidak mungkin ada kekurangannya.
Maka Nabi disebut sebagai.
Yang tidak akan mungkin ada kekurangannya.
Berarti semua aspek kehidupan baginda Nabi.
Dari bangun tidur.
Sampai tidur lagi.
Dari mulai kecil.
Sampai beliau wafat.
Itu semuanya teladan.
Termasuk pola kehidupan sehari harinya.
Jadi kita tinggal ngikutin aja sebenarnya.
Iya, jadi ada gitu loh.
Dan itu pasti mengantarkan kesehatan.
Kepada diri kita.
Seperti biasa sudah ada pertanyaan dari netizen.
Kita akan simak bersama.
Saya pernah membaca sebuah buku.
Kalau terlalu banyak makan.
Dapat mengeraskan hati.
Apakah benar seperti itu?
Ustadz, mohon penjelasannya.
Ya, itu tadi pertanyaan dari Mbak Dia.
Seorang guru loh Ahilman ini, Masya Allah.
Apakah betul makan banyak?
Itu bisa mengeraskan hati.
Jadi di antara sesuatu.
Yang akan berdampak buruk.
Terhadap hati seorang anak Adam.
Karena terlalu banyak makan.
Karena dia terlalu banyak makan.
Ujungnya akan mengantarkan dia.
Menjadi seorang yang pemalas.
Karena dia pemalas.
Ujungnya nanti dia jadi tidak maksimal.
Dalam menghadirkan amal ibadahnya.
Amal ibadah yang tidak maksimal itu mengeraskan hatinya.
Kalau kerasnya hati.
Maka akan timbul penyakit-penyakit yang lainnya.
Jadi berangkat dari hulu ke hilir nih.
Dari apa yang kita makan.
Kemalasan jadi tidak maksimal dalam amal ibadah.
Amal ibadah yang tidak maksimal.
Jadi membuat hati jadi keras.
Hati yang keras menimbulkan penyakit hati yang lain.
Dan kalau hati udah keras.
Hati udah sakit.
Ujungnya yang terjadi apa?
Timbullah penyakit-penyakit dalam tubuh kita.
Banyak makan tadi kan penyakit fisik.

Tapi penyakit hati juga itu berpengaruh juga ya, luar biasa.
Karena makan yang haram itu kan tidak akan jadi tumbuh daging.
Yang ada akan jadi mohon maaf ya.
Menjadi bahan bakar ketika di hari kiamat.
Maka pastikan yang dimakan ini halal nggak?
Setelah itu toyib gak?
Setelah itu konsumsinya.
Cukup atau berlebihan?
Karena kalau titik ininya tidak ketemu.
Ujungnya tadi menemukan satu keburukan.
Oke, nanti kita akan bahas ya Ahilman ya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Ya pemirsa, Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Jurus Sehat ala Nabi Muhammad.
Ahilman kita lanjutkan.
Tadi kita sudah bahas tentang pola makan.
Gak terasa ya, panjang juga ya pembahasan soal pola makan.
Tapi ada juga yang nggak kalah penting.
Terkait pola istirahat dan juga olahraga.
Nah, kalau pola istirahat ini apa yang Rasul ajarkan? Iya.
Nabi itu kan diceritakan bahwa beliau itu kalau tidur.
Dalam waktu yang cepat gitu.
Jadi tidur lebih awal, bangun.
Bahkan juga dalam beberapa kisah itu diceritakan Nabi itu.
Setelah Isya tidak ada aktivitas yang berkepanjangan gitu.
Jadi langsung beliau istirahat.
Jadi nggak ada istilah begadang ya?
Itu begadang jangan begadang ya.
Jadi itu kebiasaan. Dan nanti ketika sepertiga malam beliau bangun.
Tapi betul sih.
Dan itu memang menyehatkan.
Termasuk nanti, kan itu ada amalan-amalan ya.
jadi kalau kita bangun disitu
Sepertiga malam.
Kemudian kita ambil air wudhu.
Kemudian sholat tahajud.
Ketemu sholat sunnah sebelum subuh.
Sholat subuh berjamaah di masjid.
Tidak keluar sampai waktu syuruk.
Kemudian dia dirikan sholat.
Kemudian dia keluar dengan keadaan setelah bersedekah.
Berarti jangan tidur lagi setelah subuh.
Itu biasanya kan memang ada larangan.
Termasuk di antara yang menghambat rezeki.
Salah satunya adalah kebiasaan tidur setelah subuh.
Biasanya pas puasa suka begitu tuh.
Tidur setelah subuh aja gak boleh.
Apalagi kebablasan gak sholat subuh.
Ya Allah, betul. Oke.
Maka wajar kalau dalam keterangan disebutkan.
Sholat dua rakaat fajar sebelum subuh.
Lebih baik daripada dunia beserta isinya.
Barang siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid.
Maka di hari itu dia ada dalam penjagaan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Barang siapa yang setelah sholat subuh.
Kemudian dia tidak keluar dari.
Kemudian dia duduk di tempat itu sampai datangnya syuruk.
Kemudian sholat dua rokaat.
Maka dia mendapatkan pahala seperti.
Haji dan umroh sempurna, sempurna, sempurna.
Jadi selain banyak amalan.
Di dalamnya ada keberkahan dan kebaikan.
Juga menambah kesehatan.
Makanya tidak mungkin Nabi itu mencontohkan sikapnya.
Kecuali mendatangkan kebaikan.
Aduh, sehat lahir batin ini. Lahir.
Beliau itu kan disebutkan.
Favorit ya.
Badannya itu kan.
Aduh, saya jadi insecure gitu ya.
Kan badannya katanya perutnya tuh sterek gitu kan.
Six pack ya?
Terus bahunya itu bidang.
Jauhlah sama kita malah ya.
Sama saya. Kalau kita one pack kayaknya.
Jadi Masya Allah sampai digambarkan kan wajahnya itu tampan luar biasa.
Abu Hurairah itu menggambarkan wajah Nabi itu saking tampannya ya.
Saking dekatnya aku tidak bisa menatapnya.
Jadi kalau lagi dekat tuh.
Gak bisa natap.
Kalau sedang jauh, walaupun jauh udah kelihatan pancarannya.
Jauh udah kelihatan pancarannya, dekat saking glowingnya kalau bahasa kita ya.
Perlu pakai skincare.
Gak perlu pakai skincare.
Sampai aku tak bisa menatapnya karena cahayanya begitu bersinar gitu.
Maka baginda kan punya olahraga yang rutin, di antaranya kan tiga yang beliau sunnahkan.
Berkuda, berenang, memanah.
Itu kan punya makna.
Berkuda tentang ketangkasan.
Memanah tentang fokus.
Berenang tentang kecepatan dan apa.
Apa namanya, ke sesuatu yang sangat taktis untuk bisa kita hadirkan.
Punya target dalam hidup, punya fokus dalam hidup.
Jadi ada hikmah dibalik pola-pola hidup yang Nabi hadirkan.
Termasuk yang terakhir, pola hati.
Waduh, itu dia.
Jadi sehatnya berangkat dari pola makan.
Pola olahraganya.
Maka beliau pun juga punya pola hati yang begitu menenangkan.
Pandai menahan marah.
Ya kan mungkin Mbak Mila pernah dengar cerita Nabi ketika diludahi.
Tapi beliau Masya Allah.
Ketika orang itu sakit.
Siapa yang nengok duluan?
Kata Nabi, tumben mana nih yang biasa ngasih saya sesuatu sebelum saya pergi ke masjid.
Kata orang, dia lagi sakit.
Maka ada lagi kisah yang lain kan.
Ada orang yang suka menghina Nabi.
Orang buta yang suka menghina Nabi itu.
Ya, orang buta itu.
Dia nggak tahu kalau selama ini kan yang nyuapin itu Nabi.
Jadi pulang dari masjid Nabi suapin.
Disuapin enak sekali. Padahal dihina terus.
Maka Abu Bakar bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha.
Apa kebiasaan Nabi yang tidak aku ketahui?
Nabi itu dulu sering nyuapin.
Seorang Yahudi yang suka menghinanya.
Yang matanya buta itu.
Padahal kan sering menghinanya.
Maka singkat cerita Abu Bakar mendatangi Yahudi tersebut.
Kata Yahudi tersebut.
Ini siapa yang nyuapin?
Kok gak seenak sebelumnya?
Jadi Nabi itu kalau nyuapin orang yang menyakitinya itu.
Jadi dibuat lembut sekali.
Dibuat pulan sekali baru dimasukin.
Orang Yahudi itu.
Ini bukan yang biasa nyuapin aku.
Maka Abu Bakar menjawab.
Orangnya telah wafat.
Orang yang biasa engkau hina selama ini.
Jadi pola hatinya udah sehat.
Makanya jiwa yang sehat mengantarkan.
Badan yang sehat.
Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya.
Jadi pola makannya sehat.
Pola istirahatnya sehat.
Pola olahraganya sehat.
Dan pola hatinya pun juga sehat.
Itu jadi paralel ya, Ahilman ya.
Satu rangkaian, kalau insya Allah kita menjaga itu tadi tiga.
Hatinya juga insya Allah ini. Insya Allah sehat. Terhindar dari penyakit hati insya Allah.
Tidak terasa ya Hilman ya.
Kita sudah sampai di penghujung acara.
Masya Allah, ini jadi merenung.
Semoga juga menambah rasa cinta kita.
Kepada Rasulullah Muhammad SAW.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung.
Program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang sudah kita bahas tadi.
Bisa menjadi bekal.
Untuk menjalani hidup yang lebih baik lagi.
Dan insya Allah menjadi hamba Allah.
Yang lebih soleh.
Amin ya robbal alamin.
Saya Mladia Rahma.
Dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan berjumpa kembali.
Dalam Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.